In association with Indonesia Care atau iDoCare merupakan wajah baru dari industri pariwisata untuk meyakinkan wisatawan dapat wisata aman dan nyaman.
Protokol CHSE dalam industri pariwisata dan ekonomi kreatif adalah hal yang harus diterapkan.
Setiap pelaku usaha dan pelaku pariwisata harus melakukan sertifikasi CHSE.
Lalu bagaimana prosesnya dan apa saja syaratnya? Kita akan bahas dalam CHSE Pariwisata.
Program sertifikasi CHSE adalah proses pemberian sertifikat kepada usaha pariwisata, usaha atau fasilitas lain yang terkait.
Lingkungan masyarakat, dan destinasi pariwisata.
Rangkaian sertifikasi pariwisata ini dilakukan oleh pelaku usaha dan pelaku pariwisata sebagai jaminan kepada wisatawan dan masyarakat.
Bahwa produk dan pelayanan yang diberikan sudah sesuai dan memenuhi protokol CHSE.
Ini dia protokol kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan kelestarian lingkungan.
Chse untuk mendapatkan labeling Indonesia Care dilakukan di sejumlah tempat.
Ini dia tempat-tempatnya.
Yang pertama, kawasan pariwisata.
Ini meliputi usaha jasa transportasi wisata, usaha hotel, homestay atau pondok wisata.
Kemudian juga harus dilakukan di rumah makan, MICE, dan usaha pariwisata lain yang sesuai dengan kebutuhan dan perkembangan ketentuan peraturan perundangan.
Yang masuk dalam usaha atau fasilitas lain yang terkait dengan pariwisata yang perlu melakukan sertifikasi CHSE.
Antara lain di pusat informasi pariwisata, tempat penjualan cenderamata atau oleh-oleh.
Ini gambar batik ya.
Dan juga harus dilakukan di toilet umum.
Dan yang termasuk dalam lingkungan masyarakat dalam sertifikasi CHSE adalah pemberian sertifikat kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan kelestarian lingkungan.
Dalam lingkup administratif seperti rukun warga, kampung, ataupun dusun yang menjadi bagian kawasan wisata atau jaraknya ini berdekatan dengan kawasan wisata.
Sementara yang termasuk dalam destinasi wisata adalah pemberian sertifikat CHSE terhadap sebuah destinasi dalam lingkup provinsi, kabupaten, kota atau desa, desa adat atau kelurahan.
Sementara itu, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif memprioritaskan
kementerian pariwisata dan ekonomi kreatif memprioritaskan
Kepada jenis usaha hotel, restoran atau rumah makan, pondok wisata, daya tarik wisata, arung jeram, selam, lapangan golf, dan desa wisata.
Ini seperti salah satu ini nih, gambar yang satu ini.
Anda bisa menikmati keindahan bawah laut Indonesia dan menyelam ini menjadi salah satu prioritas ya dari sertifikasi CHSE.
Sejumlah tahapan harus dilalui dalam proses pemberian sertifikat CHSE dan labeling Indonesia Care.
Yang pertama yang harus dilakukan mulai dari pendaftaran secara online melalui websitenya www.chse.kemenparekraf.go.id.
Yang bisa dilakukan di sana adalah mengisi formulir identitas usaha, berisi data diri dan data usaha Anda.
Lalu yang Anda harus lakukan selanjutnya adalah mengupload dokumen-dokumen pendukung.
Nanti selengkapnya ada di website itu ya.
Usai melakukan pendaftaran, yang harus Anda lakukan adalah tahap penilaian mandiri, deklarasi mandiri, penilaian hingga akhirnya nanti bisa mendapatkan sertifikat.
Penilaian mandiri merupakan evaluasi yang dilakukan secara mandiri oleh pelaku usaha atas wisata yang dijalankan berdasarkan daftar periksa atau form CHSE yang sudah ditetapkan sesuai dengan jenis.
pelaku usaha yang akan melakukan penilaian mandiri adalah pelaku usaha yang akan melakukan penilaian mandiri
pelaku usaha yang akan melakukan penilaian mandiri adalah pelaku usaha yang akan melakukan penilaian mandiri

lalu dipilih proses pengiraian bantuan seperti jaw satisfying tentukan setempat tempat pen crescent keinginan
Setelah melakukan penilaian mandiri.

terimbang kuncang dekorasiwoo
Deklarasi mandiri dan mengirim hasil penilaian mandiri kepada
Sistem lalu akan diteruskan kepada tim auditor yang ada. Barulah nanti outputnya akan ada pemberian.
Sertifikat. Lalu pertanyaan selanjutnya, untuk bisa mengajukan sertifikasi CHSE, apa saja syarat yang
Harus dipenuhi. Ini dia syarat-syaratnya. Yang pertama adalah harus ada TDUP, tanda daftar usaha.
Pariwisata bagi usaha pariwisata dan atau nomor induk berusaha bagi usaha skala mikro dan kecil.
Dan atau perizinan lain sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Lalu setelah pelaku usaha ini dinyatakan memenuhi ketentuan dan persyaratan deklarasi mandiri.
Terhadap usaha yang didaftarkan. Proses verifikasi ini akan
dan terakhir perusahaan yang dilakukan secara online akan memenuhi perusahaan yang dilakukan secara online
Proses verifikasinya akan dilakukan secara online, akan ada juga proses verifikasi berupa
Kunjungan ke lokasi usaha oleh tim auditor yang bertugas. Lalu setelah dinyatakan memenuhi
Standar-standar yang ada, maka lembaga sertifikasi ini akan memberikan sertifikat. Dan tempat wisata.
Yang telah terverifikasi memenuhi standar status kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan
Kelestarian lingkungan akan mendapatkan sertifikat dan labeling Indonesia Care.
Nanti adanya labeling itu akan menyatakan bahwa tempat itu aman, bersih, sehat.
Di mana lingkungannya juga lestari untuk dikunjungi.
Tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk bisa meningkatkan kepercayaan publik.
Dan bisa meningkatkan kunjungan wisatawan.
Sertifikat iDoCare ini diberikan ke usaha pariwisata, usaha fasilitas lain terkait dengan pariwisata.
Lingkungan masyarakat sekitar daya tarik wisata dan atau fasilitas pariwisata serta destinasi pariwisata yang telah memenuhi berbagai standar. Kalau untuk educare, ini artinya.
Kemudian sertifikat iDoCare dengan rekomendasi.
Lalu ada juga jenis labeling yang ketiga.
Ya, ini pembinaan iDucare.
Diingat baik-baik ya.
Penerapan protokol kesehatan dan CHSE pariwisata ini menjadi kunci.
Dalam pemulihan pariwisata di Indonesia.
Dapatkan sertifikasi CHSE Anda.
Ini dia dapatkan labeling Indonesia Care secara gratis.
Dengan mendaftarkan usaha Anda di laman website www.chse.kemenparekraf.go.